Hai Epic People, berjumpa lagi bersama saya Cynthia Karani di Epic Living.
Bagi beberapa orang, bandara adalah tempat sentimental.
Tempat di mana pertemuan dan juga perpisahan terjadi secara bersamaan.
Di mana keriaan dan juga kesedihan di waktu melepas atau kembali bertemu orang tercinta di waktu yang bersamaan.
Sebuah paradoks yang menjadi pemandangan sehari-hari yang terjadi di bandar udara.
Dari segi bisnis, fasilitas dan juga infrastruktur.
Yang terdapat di daerah sekitar bandara.
Memudahkan akses dan juga aktivitas orang-orang yang terlibat di dalamnya.
Kerap kali bahkan lebih lengkap dari fasilitas yang berada di daerah sekitarnya.
Seperti adanya jalan tol, moda transportasi, hotel, rumah sakit, pusat perbelanjaan, dan juga pusat bisnis.
Serta sejumlah fasilitas lainnya.
Hunian yang berada di sekitar daerah bandara juga terdapat dampak positif dari gencarnya pembangunan fasilitas ini.
Salah satunya Emerald Residence, yaitu hunian kelas menengah.
Yang terdapat di Sepatan Tangerang.
Yang memiliki jarak minimum dari Bandara Soekarno-Hatta.
Bersama dengan Bapak Manggala Wicaksono selaku Project Consultant dari Emerald Residence.
Hari ini kami akan membahas bagaimana hunian strategis di kawasan bandara.
Serta bagaimana kaitannya dengan investasi properti.
Happy People, saat ini saya sudah bersama dengan Pak Manggala Wicaksono.
Selaku Project Consultant dari Emerald Residence.
Pak Manggala, kita akan bicara soal hunian di kawasan bandara, Pak.
Nah, Pak, kalau kita berbicara soal bandara, pastinya kan tidak terlepas dari fasilitas penunjang yang berada di sekelilingnya.
Apakah ini menjadi hal yang baik, Pak, sebagai hunian yang berada dikembangkan gitu di kawasan bandara?
Ya, tentu saja Cynthia.
Karena warga sekitar itu dimudahkan dengan hadirnya sejumlah infrastruktur.
Dan fasilitas penunjang yang memudahkan kehidupan sehari-hari.
Nah, selain itu juga karena pembangunan yang meluas.
Yang terus berkembang di sekitar bandara.
Dan juga karena pembangunan yang tidak berhenti dan semakin meluas ke area sekitarnya.
Oke Pak, berarti dari fasilitas lengkap, kemudian juga didukung dengan infrastruktur.
Kalau dari segi lokasi, Pak Manggala, apa keuntungannya hunian yang berada di kawasan bandara ini?
Wah, banyak sekali.
Keuntungan yang bisa didapatkan Epic People yang tinggal di sekitar bandara ini.
Jadi warga di sekitar bandara ini itu mendapat banyak keuntungan dari infrastruktur penunjang di sekitar bandara.
Itu ada tol, kemudian banyak moda transportasi yang variatif.
Kemudian juga area komersil, pusat bisnis, pusat perbelanjaan, pusat kesehatan, hotel.
dan banyak fasilitas
Dan banyak fasilitas lainnya yang berada di sekitar bandara ini.
Baik Pak, kalau tadi kita sudah berbicara soal akses ya Pak.
Kemudian juga lokasi yang memudahkan dan memanjakan.
Kalau dari segi investasi bagaimana Pak kaitannya investasi di kawasan bandara ini?
Ya, untuk investasi itu sangat bagus sekali.
Karena segmennya itu jelas.
Itu ada pekerja bandara, kemudian juga maskapai penerbangan.
Dan juga sejumlah entitas bisnis yang bergerak di sekitar bandara.
Kemudian juga seperti yang saya jelaskan sebelumnya,
Itu potensi di daerah sekitar bandara itu terus berkembang.
Hal ini juga dibuktikan banyaknya pengembang, developer-developer.
Baik kecil maupun besar yang terus mengembangkan bisnisnya di daerah sekitar bandara.
Kalau dari Emerald Residennya sendiri, Pak Manggala, bagaimana kaitannya dengan investasi?
Oke, hal ini dibuktikan dengan portfolio dari Emerald Land Development yang track recordnya
Telah teruji dan mendapatkan apresiasi sebagai Highly Recommended Best Housing Development dari Indonesia Property Award.
Di sini juga menghadirkan pilihan unit yang variatif dengan spesifikasi yang terbaik.
Nah, di sini juga fasilitasnya lengkap.
Itu ada lapangan basket, children playground, jogging track yang sudah terbangun dan beroperasi.
Kemudian juga di sini dilengkapi dengan CCTV.
Masuk yang menggunakan QR code.
Nah, kemudian Pak Manggala, apalagi mungkin ada keunggulan yang ditawarkan yang menjadi daya tarik bagi para pencari properti.
Di Emerald Residence ini merupakan satu-satunya kawasan dengan fasilitas kolam renang eksklusif di Sepatan.
Dan juga di Emerald Residence ini banyak unit yang sudah terbangun dan diserah terimakan.
Hal ini merupakan bukti keseriusan Emerald Land Development dalam memegang komitmennya.
kemudian juga di emirate presiden ini merupakan satu satunya kawasan dengan fasilitas kolam renang eksklusif di sepatan

kemudian juga di emirate presiden ini merupakan satu satunya kawasan dengan fasilitas kolam renang eksklusif di sepatan

dan juga di emirate presiden ini merupakan satu satunya kawasan dengan fasilitas kolam renang eksklusif di sepatan

kemudian juga children's background dan musola

Kemudian juga banyak promo-promo yang ditawarkan di sini.
Yaitu ada free BPHTB, AJB, balik nama.
Kemudian juga ada free IPL 1 tahun, free internet 6 bulan.
Dan cicilan mulai dari 3 jutaan.
Dan di Emerald Residence ini juga ada Grand Prize Daihatsu Rocky.
Oke, baik. Terima kasih Pak Manggala penjelasannya mengenai keunggulan tadi ya.
Hunian di kawasan bandara.
Terima kasih, Mbak Cynthia.
Happy people, tadi kita sudah mendengarkan penjelasan dan memberitahu kita.
Bahwa bagaimana peran besar hunian dengan lingkungan yang berada di sekitarnya.
Dan hal ini
Juga akan menjadi pendorong kita memilih hunian di kawasan bandara.
Jangan lupa scan QR code di bawah ini untuk mendapatkan penawaran menarik lainnya dari Emerald Residence.
Saya Cynthia Karani pamit undur diri.
Jangan lupa saksikan episode Epic Living berikutnya.